Jupri, gimana caranya mijit yang enak?
Jupri kan gak datang-datang lagi semenjak dihajar sama Akang.
Gak betah ikut Komar.
Siap menjalani tes fisik?
Tes fisik seperti apa, Bos?
Es teh manis mah udah nggak cocok buat orang-orang seumur kita.
Bapak mau pesan apa?
Teh pahit panas sama wajit Cililin yang kemarin dibeli Kirani.
Selama Imas kerja di sini, baru sekali dak lihat Bapak ketawa.
Cuma senyum lebar.
Bapak kelihatannya lagi bahagia, bukan lagi serius.
Maksud Amin, kamu serius waktu ngasih tahu bapak ketawa?
Loh.
Kita harus ketemu.
Udah ada ikut campur urusan kita.
Saya sebenarnya udah nggak boleh makan manis-manis seperti ini nih.
saya mah sebenarnya udah gak boleh makan manis manis seperti ini nih
Sama.
Kang, saya juga.
Kinanti pergi dulu ya.
Eh, salim dulu sama Mang Bagja.
Yang nomor dua.
Kinasih kan yang pertama.
Yang kedua Kirani.
Yang ketiga Kinanti.
Untung papih kamu dulu dapat mami kamu yang cantik.
Emangnya saya jelek?
Kalau enggak anak saya jadi seperti saya, jelek.
Emangnya saya jelek?
Kalau saya jelek, mana mau maminya sama saya.
Nanti buru-buru.
Jangan lupa bismillah.
Dari pihak wali kota sudah ada yang nelfon saya.
Kita diundang ke pendoponya wali kota untuk melaporkan langsung soal masalah di sini.
Soal teror preman yang memaksa kita untuk menjual tanah dan rumah kita.
Kita ketemu wali kota.
Wali kota mau ketemu kita?
Wali kota mau ketemu kita, mau dengerin laporan kita.
Itu gak hebat kan?
Emang seharusnya begitu.
Wali kota kan kerja untuk warganya.

Jadi urusan bisnis.
saya ingin menemukan wali kota
oh wali kota
Akang sekarang sedang menempuh sebuah perjalanan baru, Kang.
Apa yang mau Akang tinggal, tinggalkan saja semua.
Jangan masih ada bagian yang ingin Akang bawa.
Biarlah itu menjadi bagian masa lalu.
Nggak semudah itu.
Banyak orang yang berkepentingan dalam bisnis ini.
Kamu perlu gabung sama Bos Jamal.
Bukan buat jadi anak buah dia selamanya.
Kita bisa belajar dari dia.
Atau memakai otak dia.
Rambut Akang kelihatannya udah mulai jarang.
Itu gara gara banyak pikiran.
Gara-gara banyak pikiran atau gara-gara terlalu sering dijabak sama Kang Mus?
Saya kempesin kamu.
Susah kalau dari sebelah sini.
Kamu mau pesan minum apa?
Siapa yang ikut campur urusan kita?
Apa yang kamu maksud ikut campur?
Dia nemuin aku.
Kamu jangan macem-macem sama anaknya Kang Bahar.
Kamu bisa saya bikin empuk seperti ubi cilembu yang matang di oven.
Maksudnya macam-macam apa?
Kalau kamu gak suka sama aku.
Aku gak boleh ngebuat kamu ngerasa terganggu.
Kalau aku bisa buat kamu jatuh cinta.
Jangan bikin kamu sedih.
Kan.
Deket Gor Saparua. Kenapa?
Kita harus ketemu.
Di mana? Di rumah?
Tunggu aja di situ, saya ke sana sekarang.
Aku mau pergi dulu, mau ketemu Kang Mus.
Masih ada yang mau aku omongin.
Orang tua kamu keberatan punya mantu aku?
Karena mereka tahu siapa.
Kamu mijitnya nggak bisa lebih enak.
Ini kurang enak, Kang.
Keras tapi kurang pas.
Mungkin saya kurang berbakat.
Bukan kurang berbakat, tapi kurang latihan.
Saya kan gak pengen jadi tukang pijit.
Harus pinter, harus terampil.
Supaya saya nggak perlu ke tukang pijit.
Belajar sama si Jupri gimana caranya mijit yang enak.
Jupri kan gak datang-datang lagi semenjak dihajar sama Akang.

Siap menjalani tes fisik?
Tes fisik seperti apa, Bos?
udah sore kita pulang aja
Udah sore, kita pulang aja.
Saya masih butuh uang.
Masih harus bayar utang.
Pinjaman buat biaya rumah sakit.
Emangnya kamu punya cara lain?
Saya sudah gak mau nyopet lagi.
Kang Mus jangan ikut campur urusan Kinanti.
Kamu yang jangan ikut campur urusan saya.
Saya. Urusan apa?
Ngejalanin tugas yang dikasih papi kamu.
Thank you.
Thank you.
Bye.
masih belum selesai kamu
Perasaan saya kenal kamu.
Barusan habis nyopet lagi ya?
Sana lari yang jauh.